Meski suku Dinas Pertamanan dan Hutan Kota Jakarta Pusat mulai Senin 5 April.
Memberlakukan pembatasan jumlah peziarah, sejumlah umat muslim masih terlihat antusias melakukan.
Tradisi ziarah kubur ke makam kerabat mereka. Seperti di TPU Karet Bivak, Jakarta Pusat, sejumlah
Warga mengaku tradisi ziarah kubur jelang Ramadan sulit ditinggalkan meski dibayangi pandemi COVID-19.
Ini kalau untuk saya jarah itu sangat bermakna banget karena kebetulan yang saya kunjungi ini adalah
Anak pertama saya, dia meninggal dari tahun 2000, dari kelahiran dia memang dia lahir tahun 1994. Sudah.
Lama banget kalau udah 27 tahun dia meninggal. Sepekan terakhir, tempat pemakaman umum di Jakarta.
Sudah dipadati para peziarah.
Kedatangan para peziarah membawa berkah bagi para pedagang kembang yang berjualan. Mereka mengaku.
Diizinkannya warga berziarah pada tahun ini membuat pendapatan mereka meningkat. Ya, tahun ini.
Ya lumayan daripada tahun kemarin sejak Covid. Ya lumayan.

Pemerintah mengizinkan masyarakat melakukan ziarah kubur, masyarakat diimbau untuk tidak berkerumun dan menjalankan protokol kesehatan ketat.